Sorotan lainnya, Saudara, hujan deras disertai angin kencang yang melanda Kota Depok.
Mengakibatkan sebuah papan reklame setinggi 10 meter roboh.
Papan reklame setinggi 10 meter ini roboh ke Jalan Raya Sawangan, Parung Bingung, Depok, Jawa Barat.
Papan reklame tersebut roboh saat hujan deras disertai angin kencang melanda kawasan Kota Depok Kamis petang.
Akibatnya terjadi kemacetan panjang karena kendaraan harus melintas secara bergantian.
Karena papan reklame yang roboh hampir menutupi separuh badan jalan.
Tidak ada korban jiwa atau luka dalam peristiwa tersebut.
Petugas pemadam kebakaran Kota Depok yang datang ke lokasi berupaya mengevakuasi material papan reklame.
Lima. Iya. Itu gimana tiba-tiba anginnya kencang atau gimana?
Angin, petir itu kencang.
Ada mobil satu warna putih, kalau nggak salah Innova.
Untung jatuhnya pelan, dia muter dulu.